DPR melalui Komisi 8 akan segera membentuk satuan pengelola dana umroh.
Langkah ini diambil terkait dengan kasus penipuan umroh yang dilakukan oleh First Travel.
Ketua Komisi 8 Ali Taher menyatakan pemerintah akan merumuskan undang-undang perjalanan haji dan umroh yang baru.
Karena regulasi yang ada saat ini dinilai belum cukup mengakomodir secara keseluruhan.
Undang-undang nantinya juga menekankan pada pengelolaan dana investasi dana umroh yang selama ini belum terproteksi secara hukum.
Ia menambahkan pengawasan dana umroh akan mencontoh model pengawasan pada dana haji dan turut melibatkan otoritas jasa keuangan.
Pengawasan diperlukan untuk menghindari investasi ilegal dari penghimpunan dana masyarakat seperti yang dilakukan First Travel.
Di dalam Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2014 sebenarnya sudah ada proteksi untuk itu.
Hanya saja implementasinya di lapangan itu masih menimbulkan persoalan-persoalan.
Terutama di dalam hal.
Pemberian izin itu cenderung dipermudah.
Dipermudah, kemudian tidak ada jaminan, kemudian evaluasinya juga kurang, sehingga pengusaha travel itu menjalankan tugas pokok dan fungsinya itu hanya semaunya saja.
Selanjutnya Komisi 8 DPR RI mengungkapkan setidaknya ada lebih dari 10 biro travel umroh.
Namun hingga saat ini belum bisa diungkapkan secara luas nama dan juga pelanggaran dari masing-masing biro travel.
Alasannya masih diperlukan konfirmasi lebih lanjut oleh Kementerian Agama dan Dirjen Perjalanan Haji.